PT Kereta Api Indonesia mengeluarkan aturan terkait barang bawaan bagi para penumpang yang ingin melakukan perjalanan jauh.
Penumpang kereta api diperbolehkan membawa barang bawaan maksimum seberat 20 kg dan tidak lebih dari 4 koli barang.
Jika pelanggan diketahui membawa bagasi yang melebihi ketentuan tersebut.
Maka akan dikenakan biaya tambahan, yaitu sebesar Rp10.000 per kilogram untuk kelas eksekutif.
Rp6.000 per kilogram untuk kelas bisnis dan Rp2.000 per kilogram untuk kelas ekonomi.
Aturan berat bawaan penumpang ini diberlakukan agar penumpang dapat melakukan perjalanan dengan nyaman.
Meski aturan berat barang bawaan penumpang kereta api telah ditentukan,
Tak jarang penumpang tetap membutuhkan jasa porter stasiun.
Untuk mengangkut barang.
Selain dapat membantu pergerakan, porter stasiun bisa membantu menunjukkan tempat duduk.
Dan menginformasikan cara self check-in.
Saya tawar-tawar akhirnya kena persetujuannya 30. 30 ya untuk semua barang.
Ya membantu sekali ya Pak ya, sebab kan saya minta tolong karena itu yang pulang itu kan anak-anak dulu.
Jadi saya minta tolong beliau supaya diantar sampai ke kursinya, sampai supaya duduk dengan nyaman.
Jasa porter selama masa mudik dan arus balik Lebaran menjadi sangat dibutuhkan.
Calon penumpang kereta dapat menggunakan jasa porter dengan tarif yang terjangkau.
Tetapi dengan pelayanan maksimal.